Lain, dua siswa di Lamongan, Jawa Timur mengungkap fakta mengejutkan tentang lalat.
Bakteri yang terdapat pada tubuh lalat ternyata bisa dimanfaatkan untuk obat diare.
Jadi jangan suuzon terus ya dengan lalat ya, karena berkat temuan itu.
Kedua pelajar meraih medali emas di Olimpiade Proyek Penemu Muda di Georgia, Amerika Serikat.
Lalat telanjur dianggap serangga yang kotor dan menjijikan.
Tapi tidak bagi Alfian Nurfaizi dan Arum Ayu Ratnawilis.
Berkat penelitian yang dilakukan selama 3 bulan, Alfian dan Arum menemukan obat diare.
Obat itu berasal dari bakteri yang ada pada tubuh lalat.
Awalnya kan kita melihat lingkungan sekitar, kita melihat lalat biasanya kan dianggap sebagai vektor pembawa penyakit.
Maka kami berpikir, mengapa lalat sendiri tidak terkena bakteri-bakteri dan virus meskipun mereka hidup di tempat yang kotor.
Akhirnya, sebuah penelitian menemukan bahwa di dalam tubuh lalat terdapat satu sistem pertahanan.
Yaitu bakteri Actinomycetes.
Setelah melalui serangkaian proses ekstraksi dan isolasi,
Bakteri Actinomycetes pada tubuh lalat menghasilkan dua antibiotik.
Kedua senyawa inilah yang bermanfaat sebagai obat diare.
Untuk menguji keampuhan obat tersebut, dilakukan uji coba pada 3 ekor tikus dan 25 pasien manusia.
Hasil uji coba menunjukkan obat diare berbahan dasar bakteri lalat rumah ini efektif dan tidak memiliki efek samping.
Bahkan pada anak-anak.
Hamil.
Namun penggunaan obat harus sesuai dengan dosis yang dianjurkan.
Untuk anak balita 1 tetes, anak-anak 2 tetes, dan orang dewasa 3 tetes.
Pihak sekolah pun berencana mengembangkan temuan ini.
Misinya pengembangan itu kan bagaimana nanti itu bisa diproduksi ulang secara massal.
Dan insya Allah nanti itu bisa disebarkan ke seluruh masyarakat lah, nanti bisa dijadikan lebih berguna.
Jadi insya Allah ada pengembangannya.
Obat diare temuan dua pelajar SMA 2 Lamongan ini mendapat apresiasi luas.
Setelah menang pada Olimpiade Ilmiah di Semarang, temuan ini juga meraih dua medali emas pada
International Young Inventors Project Olympiad di Georgia, Amerika Serikat, April lalu.
Miftahul Arief, Lamongan.